Sebelumnya DPR telah menerima surat dari Presiden Joko Widodo mengenai calon gubernur BI yang hanya satu nama, yakni Perry Warjiyo.
Lalu seperti apa sosok calon tunggal Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo? Berikut informasinya.
Perry Warjiyo dipastikan telah ditunjuk Presiden sebagai kandidat tunggal Gubernur Bank Indonesia menggantikan Agus Martowardoyo.
Pria kelahiran Sukoharjo pada 1959 ini telah berkarir di Bank Indonesia sejak 1984, khususnya di bidang riset ekonomi dan kebijakan moneter, pendidikan dan riset kebanksentralan, serta pengelolaan devisa dan utang luar negeri.
Ia menamatkan pendidikan tingginya di bidang moneter dan keuangan internasional dari Iowa State University, Amerika Serikat pada tahun 89 dan 90.
Sebelum menjabat sebagai Deputi Gubernur pada 2013, Perry Warjiyo dipercaya sebagai Asisten Gubernur Perumusan Kebijakan Moneter, Makroprudensial, dan Internasional Bank Indonesia.
Dan sebelumnya, ia juga pernah menjadi Direktur Eksekutif Departemen Riset Ekonomi dan Kebijakan Moneter Bank Indonesia.
Selain itu, ia juga pernah menduduki posisi penting selama 2 tahun sebagai direktur eksekutif di International Monetary.
Fund mewakili 13 negara anggota yang tergabung dalam Southeast Asia Voting Group.
Peri Warjiyo juga menggeluti dunia pendidikan.
Ia menjadi dosen pasca sarjana Universitas Indonesia di bidang ekonomi moneter dan ekonomi keuangan internasional, serta sebagai dosen tamu di sejumlah perguruan tinggi di Indonesia.
Selain itu, sosok Perry Warjiyo juga telah menulis dan mempublikasikan sejumlah buku, jurnal,
Dan makalah di bidang ekonomi, moneter, dan isu-isu internasional.